Lalu, bagaimana cara melihat dan mengunduh sertifikat vaksinasi COVID-19?
Sertifikat vaksin COVID-19 bisa diunduh oleh masyarakat yang sudah mengikuti vaksinasi.
Setelah vaksin, biasanya peserta akan mendapatkan SMS dari nomor 112.
Peserta vaksin tinggal membuka laman tautan situs pedulilindungi.id yang tercantum dalam SMS dari 112.
Dokumen sertifikat vaksin COVID-19 akan tersedia dan tinggal diunduh di ponsel peserta.
Jika tak mendapat SMS namun sudah mengikuti vaksinasi, peserta bisa mengunduh aplikasi Peduli Lindungi.
Jika sudah terdaftar, klik ikon akun, lalu pilih sertifikat vaksin.
Di situ akan muncul sertifikat pertama maupun kedua Anda.
Namun, jangan sembarangan mengunggah sertifikat vaksin di media sosial, karena beresiko membuat data pribadi ikut tersebar.
Tim Liputan CNN Indonesia.